Jangan bikin Ivan yang malu dong, ya.
Seperti omongan Mama, Ivan cepat nikah.
Ya, syarat mama nggak janda.
Ini nggak janda, mah.
Mama nggak sudi punya besan yang Bagaimana?
Tapi kita kan baru kenal beberapa hari, Mas.
Apa nggak terlalu cepat?
Ya udah gini deh.
Aku pengen kenal kamu lebih.
Lagi, boleh nggak besok aku ke rumah kamu?
Aku pengen kenal sama keluarga kamu.
Main ke rumah?
Satu lagi pertanyaan aku.
Mau gak kamu jadi istriku?
Pernah berdusta. Karena dia.
Mungkin nanti aku akan jatuh cinta sama kamu.
Atau mungkin juga enggak.
Tapi untuk sekarang.
Kamu cewek yang paling cocok.
Buat kasih mama pelajaran.
Ada apa, Ivan?
Kamu mau bawa pacar kamu kemari ya?
Enggak tuh, Ma.
Aku udah gak akan pernah bawa pacar aku ke rumah ini lagi.
Terus kamu ngapain?
Aku mau ngajak Mama besok.
Ke rumah pacar aku.
Jadi beneran Ivan?
Kamu sudah punya pacar lagi ya?
Tapi perempuan yang ini.
Sesuai dengan kriteria Mama kan?
Tenang aja, Ma.
Ini adalah calon menantu idaman Mama.
Dandan cantik ya.
Karena besok juga adalah hari pernikahan Ivan.
Jadi besok kamu mau menikah?
Terus, kapan sih kamu ngelamar istri kamu itu?
Dan kok bisa-bisanya kamu ngelamar dia?
Lantas kamu ngajak mama gitu, Van.
Kamu itu gimana sih, Van?
Aku tahu sifat mama.
Mama itu heboh.
Mama tolong besok siap jam 8 pagi.
Sudah mempesona.
Ya ampun, Ivan.
Kok kita berhenti di sini sih, sayang?
Sebenarnya rumahnya di mana?
Jadi emang perumahannya dia itu tipe nature.
Di mana rumahnya?
Lurus ini terus ya.
Terus turun ke bawah.
Belok kanan, nyebrangin kali, ada jembatan.
Satu lagi kanan. Nah.
Pede.
Udara segar, Mama.
Udara segar, bagus ya.
Sering di AC kan?
Nggak bagus, ayo jalan.
Sebenarnya.
Kita kan mau besanan, Jeng.
Kan saya bilang dari kemarin kita ikut aja Jeng ya.
Akhirnya tempatnya Ivan.
Gimana nih?
Gangnya sepi banget.
Kita jadi pegel loh, Je.
Gak nyangka deh.
Sebentar lagi di depan kayaknya.
Ipai.
Ayo, ayo, ibu.
Kan walaupun Ririn sudah menikah, tetap Ririnnya ibu. Ririn nggak berubah kok, Bu.
Subhanallah, Kak. Kakak cantik banget didandanin kayak gini, Kak.
Doni jadi pangling deh, Kak.
Tapi rumah ini sepi deh kalau nggak ada kakak.
Nanti yang bayarin sekolahnya Doni siapa, Kak?
Doni, kamu gak usah khawatir. Kakak tetap akan biayain kontrakan dan sekolahan kamu.
Udah, jangan ngomongin masalah ini. Ini kan hari bahagia kamu. Kenapa malah ngomongin masalah ini sih?
Bu. Oh my God.
Ini tempat tinggal calon istri kamu kan?
Iya, ini orang tuanya juga, ada adiknya.
Terus dia tinggal di rumah kontrakan yang kumuh, jorok, dan.
Mama gatel-gatel, Van. Ih, jijik banget sih, Van.
Seperti permintaan mama kan, Van nikah jangan sama janda.
Ini masih perawan tinting mah, masih ori.
Mari Pak, Mas. Mari Pak. Masuk.
Deh ya.
Kamu nggak boleh terus.
Rencana kamu untuk menikah dengan pacar kamu ini.
Mama nggak setuju.
Pokoknya kamu jangan teruskan langkah kamu untuk menikah dengan dia.
Jangan, Pak, jangan.
Mama jangan bikin Ivan yang malu dong, ya.
Seperti omongan Mama, Ivan cepat nikah.
Ya, syarat mama nggak janda.
Ini nggak janda, mah.
Mama nggak sudi punya besan yang banyak kayak begini.
Yang miskinnya minta ampun.
Aduh, Mama malu. Kamu tuh bener-bener banget sih, Pan.
Mama sebel sama kamu.
terus nih terus
Terus, terus, terus.
Saya terima nikah dan kawinnya Ririn Komalasari binti Oviana Purba.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Karena dia tak melukai. Bu, maaf ya Ririn harus pamit.
Nggak apa-apa, Rin. Yang penting kamu bahagia. Bersamanya.
Cinta yang kan membawamu.
Nikmati indahnya dunia.
Cinta yang kan menjagamu.
Cinta itu anugerah.
Ya Allah, semoga Ririn selalu bahagia ya.
Kau mampu pulihkan luka.
Kok belum datang juga ya?
Apa di luar masih ada tamu?
Ntar juga ke sini kok.
Matahari udah tinggi kayak begitu.
Ketahuan nih orang kayak gini nih.
Pasti pemalas di rumahnya.
Pakai nanya Ivan segala lagi.
Eh, seharusnya kamu itu malu.
Jam segini kamu masih molor.
Sementara suami kamu itu.
Pasti sudah ada di kantor sekarang ini.
Mas Ivan udah berangkat ke kantor, Ma.
Alah, udah deh.
Gak usah banyak ngomong kamu.
Sekarang kamu siap-siap.
Terus ikut saya ke dapur.
Sepertinya kamu itu harus digembleng.
Untuk menjadi seorang istri yang baik.
Dan kalau kamu nggak bisa menjadi istri yang baik,
Kamu harus siap-siap mundur.